Akibat abrasi, akses utama dua kecamatan di Lumajang terputus akibat tergerus air laut.
Kondisi ini membuat aktivitas warga menjadi terganggu.
Beginilah kondisi jalur penghubung Kecamatan Tempur Sari dan Pasirian yang jebol.
Setelah tergerus abrasi air laut selama hampir satu bulan.
Jalan yang ambrol pun hanya menyisakan 1 meter badan jalan yang dapat dilalui kendaraan jenis motor.
Sejumlah warga pun nekat melalui jalur ini karena jika memutar ke jalur lain harus menempuh waktu 1 jam lebih lama.
Sementara untuk kendaraan roda 4 harus memutar arah.
Hal ini membuat aktivitas perekonomian dua kecamatan menjadi terganggu.
Hingga kini sejumlah warga sekitar memberlakukan buka tutup untuk menghindari kecelakaan pengguna jalan.
Perekonomian, Mas, banyak yang bisa.
Tidak bisa lewat, takut karena jalannya rusak. Harapan warga Pak gimana Pak? Warga semuanya ya resah. Resah, Pak. Mulai kapan Pak jalan ini?
Perkiraan dalam 2 minggu, Mas.
Petugas Badan Penanggulangan Bencana Daerah setempat menghimbau kendaraan bermotor.
Untuk lebih berhati-hati melintas jalur yang makin menyempit itu.
Kondisi terakhir Pantai Selatan utamanya akses jalan dari Pasirian Tempursari yang melalui Watu Gedek.
Karena ombak semakin lama semakin besar dan
Semakin tinggi dan sepertinya luasan laut juga semakin melebar.
Meski sudah satu bulan terjadi, kondisi yang memprihatinkan ini tak kunjung mendapat perbaikan dari dinas terkait.
Warga hanya bisa pasrah dan berharap pemerintah segera melakukan perbaikan. Nur Hadi.